Beralih ke informasi selanjutnya, Komisi Pemberantasan Korupsi membeberkan praktek suap dan gratifikasi di bidang pelayanan publik masih banyak terjadi secara berulang.
KPK menekankan pentingnya petugas pelayanan publik memahami keseluruhan konsep gratifikasi.
Baik berupa material maupun non-material agar terhindar dari konflik kepentingan.
Hal ini disampaikan usai acara internalisasi zona integritas yang digelar Direktorat Penyiaran Kementerian Kominfo di Jakarta pada Senin siang.
Spesialis Sosialisasi dan Kampanye Publik Anti Korupsi KPK, Wuryono Prakoso menilai ketidaktahuan detail aturan terkait penerimaan baik berupa materi maupun non-materi oleh petugas instansi pemerintah rentan masuk kategori suap dan gratifikasi.
Untuk itu, KPK serta Ombudsman memastikan.
Pihaknya terbuka pada seluruh pihak untuk mengedukasi agar tidak terjerat praktek KKN.
Tanpa henti-hentinya tetap mensosialisasikan bahwa sebetulnya konsep gratifikasi, bagaimana detail turunannya gitu ya.
Setup untuk unit pengendalian gratifikasi maupun bagaimana memutuskan tadi cut off.
Seberapa boleh, seberapa tidak, mana yang punya.
Potensi untuk adanya konflik kepentingan mana yang sebetulnya bebas tanpa ada benturan kepentingan ke depan misalnya dilakukan gitu ya.
Nah, itu dengan senang hati kami memang bisa duduk bareng dengan siapa pun.